Hai Epic People, jumpa lagi di segmen Epic Living bersama saya Cynthia Karani.
Setiap orang pasti memimpikan memiliki rumah yang berada di kawasan One Stop Living.
Untuk menghabiskan waktu berkualitas bersama keluarga.
Pada episode kali ini kami akan mengajak Anda untuk melihat lebih jauh.
Fasilitas yang lengkap di Emerald Terrace Jati Asih.
Bersama dengan Bapak Dodi Pramono selaku Direksi Emerald Land Development.
Nah, Epic People, kali ini saya sudah bersama Pak Dodi Pramono.
Selaku direksi dari Emerald Land Development.
Halo Pak Dodi, apa kabar Pak?
Ya, baik.
Nah, Epic People, sebelum kita memulai berbincang bersama Pak Dodi,
Kami ingin menginformasikan bahwa seluruh kru yang bertugas hari ini
Sudah menjalankan protokol kesehatan dengan ketat.
Dan juga sudah menjalankan tes COVID-19 dengan hasil negatif.
Baik Pak Dodi, kita mulai berbincang soal rumah ya Pak.
Rumah kan pastinya fungsinya selain sebagai tempat tinggal,
Kemudian juga sebagai tempat istirahat.
Sebenarnya apa Pak fungsi ideal dari rumah itu sendiri?
Ya, Cynthia ya, kalau kita bicara soal rumah,
Sebetulnya kalau dalam bahasa Inggris nih ada dua istilah nih.
Sebenarnya home itu artinya apa?
Home itu artinya di mana orang disambut, diterima.
Dan home itu ya untuk bagaimana dalam satu keluarga.
Di mana impian itu dimulai, dilakukan, dan diselebrate, dan dirayakan.
Jadi home itu mengandung arti saat rumah ini ya, rumah dalam arti home ini.
Mengandung arti di mana setiap keluarga boleh.
Setiap anggota keluarga boleh mendapat quality time bersama.
Bisa melakukan quality time bersama seperti itu.
Nah, sedangkan house sendiri, house ini kita bicara soal bangunan.
Nah, memang house sama home itu nggak bisa dipisah satu sama lain ya.
Untuk supaya.
Bagaimana mendapat quality time itu penting sekali punya bangunan yang memadai.
Misalnya seperti penataan ruang gitu ya.
Misalkan di mana keluarga berkumpul mesti ada family room gitu ya.
Living room gitu, di mana mereka bisa bercengkeram bersama.
Berbicara bersama, bermain bersama bahkan ya.
Dan juga di dalamnya kita juga boleh bicara bagaimana tentang.
Bagaimana sirkulasi ruangan yang baik.
Bagaimana estetika, bukan hanya estetika.
Gimana juga soal.
Apa namanya, suasana ya.
Suasana yang menyenangkan.
Jadi rumah itu yang penting suasana menyenangkan.
Di mana setiap anggota keluarga bisa melakukan quality time gitu, seperti itu.
Oke, jadi yang paling penting adalah quality time.
Kemudian ditambah dengan desain dan lain-lain ya Pak.
Nah, berbicara soal desain yang juga tadi Bapak sudah sebutkan.
Ada desain upslope dan juga speed level ya Pak.
Sebetulnya apa sih desain ini dalam bangunan rumah?
Kemudian kelebihannya juga apa, Pak Dodi?
Kebetulan memang di Emerald Terrace.
Kita ada satu tipe rumah yang kita memang karena kontur.
Kita upslope dan split level ya.
Nah, desain split level itu punya kelebihan adalah antar ruangan tidak terputus.
Jadi kalau rumah tingkat kan seperti ada tingkat 1, tingkat 2.
Tapi split level seakan-akan ruangan itu terus menyambung.
Sehingga dari split level bangunan itu.
Dirasakan aktivitas keluarga itu seakan-akan dekat gitu ya.
Antara ruang tamu, ruang makan, dengan ruang keluarga.
Dengan kamar tidur, semuanya berhubungan.
Dan juga kelebihan dari split level adalah sirkulasi udara dan juga cahaya ya.
Nah, sedangkan kalau upslope itu memang dibuat begitu menarik, kenapa?
Karena dia punya ruang keluarga, ruang aktivitas.
Komunal itu di level atas gitu ya, sedangkan ruang tamu di bawah.
Sehingga itu menjadi satu keunikan tersendiri dan pasti keluarga senang gitu ya.
Karena apa? Karena terhubung satu sama lain gitu sih untuk penjelasan dari desain bangunan.
Nah, Pak Dodi, tadi kan kita bicara soal desain rumah yang ramah keluarga ya, Pak.
Karena tadi katanya berhubungan dan lain-lain.
Kemudian masih membahas soal tema Emerald Terrace, yaitu rumah ramah keluarga.
Ada fasilitas apa saja Pak yang ramah keluarga ini? Silakan.
Ya, kalau fasilitas di luar rumah kita menyediakan dari mulai swimming pool.
Jogging track, lapangan basket, playground yang memenuhi segala kebutuhan usia gitu ya.
Bagi anak-anak masih senang berenang, masih senang playground, mereka bisa ada tempatnya.
Bagi remaja, anak remaja yang main basket atau main futsal, di sini juga kita siapkan.
Dan bagi orang tua yang mau beribadah di sini juga ada musola.
Jadi mau berjemaah sholat di sini sediakan musola yang cukup memadai dengan desain yang baik.
Oke baik, jadi fasilitas lengkap dan juga yang paling penting ramah keluarga ya Pak.
Bisa dilakukan kegiatan antara orang tua dan juga anak.
Nah, kemudian Pak, tadi kan kita sudah bicara fasilitas ramah keluarga di lingkungan dalam ya Pak, Emerald Terrace.
Kalau di lingkungan sekitarnya gimana Pak? Apa saja fasilitas yang ramah keluarga Pak?
Oke, baik. Jadi mulai dari anak ya, fasilitas sekolah. Di sini sekolah banyak sekali.
Dari mulai sekolah strada, lab school, sekolah negeri di sini juga bagus-bagus.
Bahkan ada beberapa orang tinggal di sini pindah ke sini karena anaknya sekolah deket sini gitu ya.
Jadi sekolah jangan khawatir. Nah, kedua pusat perbelanjaan.
Di sini banyak sekali pusat perbelanjaan, jadi untuk ibu-ibu jangan khawatir.
Banyak sekali supermarket sini yang bagus-bagus, banyak sekitar sini.
bahkan juga di sekitar sini ada beberapa mall ya mall yang jangkauannya lima belas menit

Dan di sini dalam waktu dekat hanya 15 menit ke stasiun LRT di Cibubur.
Dan juga pasti fasilitas lainnya, rumah sakit dan semuanya ya.
Orang sudah tahu lah Jati Asih, Cibubur, itu lokasi yang berdekatan dengan fasilitas yang sudah dewasa.
Baik. Jadi tidak hanya dilengkapi dengan fasilitas penunjang ya Pak di dalam,
Tapi juga di sekitarnya memang juga memiliki fasilitas yang lengkap dan juga ramah keluarga.
Terima kasih banyak Pak Dodi atas penjelasan menariknya tadi soal Emerald Terrace Jati Asih.
Terima kasih Pak Dodi. Baik.
Nah, itu dia Epic People, kawasan rumah yang baik adalah berkorelasi dengan quality time yang bisa dibangun di dalam sebuah keluarga.
Anak pun jadi mudah diawasi oleh orang tuanya karena fasilitas tadi penunjang yang lengkap, kemudian juga akses yang mudah dari mana saja.
Jangan lupa untuk scan QR code di bawah ini untuk penawaran menarik lainnya dari Emerald Terrace.
Dan jangan lupa saksikan terus episode Epic Living berikutnya bersama saya Cynthia Karani. Pamit undur diri.